Koalisi pengusung Prabowo Sandiaga menyampaikan sikap politiknya terhadap nilai tukar dolar yang semakin menguat.
Yang dianggap sebagai salah satu bentuk pelemahan ekonomi.
Koalisi tersebut menyebut ini ada kekeliruan dalam penataan strategi pada masa pemerintahan Jokowi Jusuf Kalla.
Tanpa dihadiri oleh perwakilan Partai Demokrat, tiga partai pengusung koalisi Prabowo Sandiaga.
Yaitu Gerindra, PKS, dan juga PAN melakukan pertemuan.
Pertemuan ini untuk menyikapi isu pelemahan ekonomi pada masa pemerintahan Jokowi dan Jusuf Kalla.

Mendatang. Kita ini kan sudah menjadi koalisi, jadi atas saran dari berbagai pihak, minta kepada saya untuk segera menyelenggarakan pertemuan ini, pertemuan semacam ini.
Untuk kita bahas secara ilmiah, secara rasional, ya, keadaan yang dihadapi oleh rakyat kita sekarang.
Terjadi sesuatu kekeliruan dalam orientasi dan strategi pembangunan ekonomi.
Antara lain, tidak berhasilnya pemerintah dalam mendayagunakan kekuatan ekonomi rakyat.
Sehingga kebutuhan pangan semakin tergantung pada impor seperti beras, gula, garam, bawang putih, dan lain-lain.